Dalam keterangan pers yang disampaikan Rabu siang, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sudjana mengatakan,
Pihaknya masih menunggu peraturan gubernur yang saat ini masih dirancang.
Di mana nantinya Pergub tersebut menjadi dasar sebagai pelaksana PSBB yang akan diberlakukan Jumat 10 April 2021.
Kapolda membantah adanya penutupan akses jalan, baik keluar maupun masuk ke Jakarta.
Kebijakan yang ada dalam PSBB adalah pembatasan kapasitas dan jam operasi pada transportasi umum.
Seperti Commuter Line, MRT, LRT, maupun bus Transjakarta.
Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Jakarta akan efektif dimulai pada Jumat nanti.
Sejumlah fasilitas umum ditutup, tetapi masih ada beberapa tempat yang tetap dibuka antara lain pasar.
Meski begitu, ada aturan yang harus dipatuhi penjual dan pembeli saat beraktivitas di pasar.
Faktanya 2 hari menjelang pelaksanaan PSBB di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur.
Masih banyak pedagang dan pembeli yang tidak menggunakan masker.
Serta belum mengetahui kebijakan PSBB. Oh, nggak tahu, malah belum ada kabar ini. Oke, nggak tahu ya. Iya. Soal aturan pakai masker, Bapak tahu?
Belum dijelasin sih di sini. Oh gitu. Oh, kalau Bapak sendiri
Pastinya.
Gimana Pak untuk tidak tertular juga gitu?
Ya kalau di sini sih mudah-mudahan nggak tertular lah, Pak. Ya, aman ya, aman.
Cuman yang belanja.
Pada takut, Pak. Oke Pak Komarudin, terima kasih.
Ibu tahu, Bu? Iya, tahu. Apa tuh, Bu? Ya katanya nggak boleh.
Mana-mana lah, pakai masker kalau keluar, jaga jarak. Ya udah gitu aja. Oke. Jadi tadi Ibu tahu ya, Bu ya? Iya. Kalau ke pasar masih boleh ya, Bu ya? Masih boleh, tapi ya agak katanya waktunya lah dikurangin gitu.
Biasanya malam jangan malam-malam gitu.
Kalau diangkut juga jaga jarak.
PSBB akan efektif dilaksanakan mulai 10 April selama 14 hari.
Pelaksanaannya bisa diperpanjang bergantung pada situasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.